Inspektur upacara tiba di tempat upacara.
Penyerahan jenazah dari keluarga kepada inspektur upacara.
Yang akan diwakili oleh Bapak Tari Kemal Habibie.
Dimohon kepada perwakilan keluarga untuk mengambil tempat.
Saya atas nama keluarga menyerahkan jenazah almarhum.
Haji Bacharuddin Jusuf Habibie.
Kepada pemerintah untuk dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Nasional.
Utama Kalibata dengan upacara militer. Atas nama negara, penerimaan jenazah saya, Dr. Anwar Hikmat SH, jabatan Ketua Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia, atas nama negara, bangsa dan tentara.
Saya berangkatkan ke tempat pemakamannya di Taman Makam Pahlawan Nasional Pertama Kabupaten untuk dimakamkan secara Bang, ini ada kacangnya, Bang. Baru saja kita lihat keluarga dalam ini adalah putra bungsu. Laporan Komandan Upacara.
Inspektur upacara. Ya, selanjutnya ini menjadi hak tinggi negara di mana akan dimakamkan di kampung makam Nggak dapat komandannya. Maju gitu. Lapor, upacara persemayaman siap dimulai. Lanjutkan. Lanjutkan. Ya, tentunya upacara pemakaman akan dilakukan secara militer, di mana nanti akan dimakamkan tepat di samping atau di sebelah makam sang istri, yaitu Ibu Ainun Habibie. Selain tentunya pasukan Sambutan oleh
Untuk perhatian. Istirahat. Ketemu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam untuk kita semua. Om Swastiastu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang saya hormati seluruh
Keluarga almarhum Bapak Profesor Dr. Insinyur Haji Bacharuddin Jusuf Habibie dan peserta.
Baktinya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa. Kepada keluarga almarhum yang ditinggalkan, kami berharap.
Hendaknya dapat menerima kepergian almarhum ini dengan tabah, tawakal dan ikhlas.
Kita sebagai umat beragama yang percaya.
Pada kekuasaannya, tentu kita menyadari benar bahwa kepergian almarhum itu.
hai pasukan lepas sanggup laporan komandan upacara kepada inspektur upacara
Kemudian dengan diserahkannya jenazah almarhum dari pihak keluarga kepada pemerintah, untuk selanjutnya jenazah almarhum akan saya berangkatkan ke tempat.
Upacara persemayaman selesai. Komandan upacara dapat membubarkan pasukan. Komandan berperang. Sarungkan perang. Hah? Upacara selesai, para komandan pasukan tanpa peralatan lanjutkan sesuai rencana. Lanjutkan.